Dan kita ke informasi berikutnya, Komisi Pemberantasan Korupsi KPK akhirnya menangkap Gubernur Papua Lukas Enembe setelah sebelumnya ditetapkan sebagai tersangka.
Penangkapan Lukas NMB diwarnai kericuhan di sejumlah titik di Jayapura, Papua.
KPK menangkap Lukas saat sedang makan di salah satu restoran di Jayapura pada Selasa pagi.
Penangkapan Gubernur Papua ini dibenarkan Kabid Humas Polda Papua, Kombes Ignatius Beni Adi Prabowo.
Kabid Humas Polda Papua Kombes Ignatius Beni menambahkan usai ditangkap, Lukas diamankan di Makobrimob Kota Raja.
Dan untuk mencegah hal-hal yang tidak diinginkan, Polda Papua langsung memperketat pengamanan di sekitar Makobrimob Kota Raja.
Gubernur Papua Lukas Enembe diproses hukum dan telah ditetapkan sebagai tersangka suap dan gratifikasi miliaran rupiah atas proyek infrastruktur di Pemprov Papua.